Banyak yang menyangka makanan dengan kolesterol tinggi identik dengan makanan berat seperti daging kambing, bebek goreng, atau bahkan steak.
Namun pada kenyataannya yang mengandung kolesterol tinggi justru makanan yang tanpa disadari dikonsumsi sehari-hari dan mungkin saja dengan berlebihan.
Ada kulit ayam. Per 100 gram kulit ayam mengandung 82 mg kolesterol. Makanan ini menjadi favorit masyarakat, bahkan sering dihidangkan sebagai camilan. Wah, pasangan aja bisa berantem loh gara-gara rebutan kulit ayam. Lalu yang kedua, ada kuning telur.
Dalam 100 gram kuning telur ternyata mengandung sekitar 372 mg kolesterol.
Wah, jumlah tersebut telah melebihi setengah dari asupan harian kolesterol maksimal yang direkomendasikan oleh dokter, yakni hanya 150 mg.
Dan yang terakhir adalah telur puyuh.
Ya, meskipun berukuran kecil, faktanya telur puyuh ini si paling kolesterol.
Kadar kolesterol pada telur puyuh ternyata paling tinggi.
Dalam 100 gram atau 11 butirnya, kandungan kolesterolnya
Mencapai 844 miligram.
Aduh, 100 gram telur ayam biasa aja kandungan kolesterolnya hanya 372 miligram.
Lalu, apakah itu berarti lebih baik konsumsi kulit ayam ya daripada telur ataupun telur puyuh?
Tetap kita mesti hati-hati lihat kandungan lemak jenuhnya.
Jadi kalau telur per 100 gram itu lemak jenuhnya 3 gram.
Telur puyuh kurang lebih lemak jenuh sekitar 3,5, mirip ya tadi.
Lemak jenuhnya 11 gram.
Jadi nggak boleh terpaku hanya pada kandungan kolesterolnya saja.
Menurut Dr. Sindiawati, semakin banyak sumber lemak jenuh pada asupan harian,
Maka semakin banyak juga kolesterol yang akan diproduksi oleh tubuh.
Untuk itu, penting untuk menjaga pola makan.
Kurangi makanan berlemak dan tinggi kolesterol, aktiflah berolahraga.
Hindari rokok dan alkohol.
Serta rutin melakukan cek kesehatan darah setiap 6 bulan atau 1 tahun sekali.
Untuk menghindari resiko penyakit kolesterol yang dapat memicu berbagai penyakit berbahaya lainnya. Aulia Wardani, Nabil Haris.